Jakarta Fair atau Pekan Raya Jakarta PRJ memamerkan multi produk ratusan usaha mikro kecil dan menengah atau UMKM.
Dan dalam rangka ulang tahun DKI Jakarta ke-429, PRJ sebagai ajang promosi berbagai produk unggulan daerah.
Selain itu, berbagai diskon juga ditawarkan pelaku UMKM di PRJ.
Bukan hanya menjadi magnet wisata dan belanja, Jakarta Fair Kemayoran Jakarta.
Juga menjadi wadah para UMKM untuk mempromosikan produknya.
Pada Jakarta Fair Kemayoran 2019 kali ini ada 2.700 peserta dan 1.500 stand.
Gelaran Pekan Raya Jakarta ini melibatkan setidaknya 415 UMKM dari seluruh Indonesia.
Seperti dari Yogyakarta dan Bangka. UMKM ini berkesempatan mempromosikan produk unggulannya.
Seperti pedagang aneka kerupuk dan makanan khas Bangka ini, Ami.
Ami sudah 14 kali memanfaatkan.
Ajang Pekan Raya Jakarta atau dikenal dengan PRJ.
Ami mengaku melalui PRJ, omsetnya meningkat 3 hingga 4 kali lipat.
Rata-rata bisa 3 sampai 4 kali lipat ya dari omset hari-hari saya untuk event-event di mall.
Kan saya suka ambil event-event di mall juga.
Tapi kalau ini kan kebetulan 9 hari ini hari libur panjang ya.
Ini hari-hari yang ditunggu lah untuk nutup.
Enggak, kebetulan saya jual dari harga 35, hampir rata-rata.
Cuma hanya beberapa item aja yang beda harga, tapi keseluruhan 35.000, 300.
Ya 20 lah, 20-an lah ya, dibikin pukul rata.
Hal serupa juga dialami Wawan, pengusaha asal Yogyakarta yang menjual dompet kulit, wayang, dan cindera mata lainnya.
Setiap hari rata-rata Wawan mengantongi 20 juta rupiah melalui pameran di PRJ.
Yang jelas lebih bagus dibanding di rumah ya, di home industry di rumah kan.
Dan pembeli yang nggak bisa ke Jogja, jadinya akhirnya bisa transaksi ini dan tahu.
Rata-rata habis beli sini mau lari ke Jogja.
Ya kurang lebihnya berkisar sampai 20 sampai 25, tapi semuanya ya perharinya.
Penyelenggara Pekan Raya Jakarta menargetkan dalam gelaran 22 Mei hingga 30 Juni.
Perputaran uang sekitar 7,5 triliun rupiah dari target hampir 7 juta pengunjung.
Jakarta Fair alias PRJ ini diharap dapat menjadi ajang promosi berbagai produk unggulan dalam negeri.
Sehingga menjadi barometer perkembangan perekonomian nasional.